Kalau di hari H, hari Lebaran seperti ini, kira-kira ada tidak ya masyarakat yang baru mudik sekarang?
Kita akan pantau kondisi arus mudik terkini.
Sudah ada rekan-rekan kita, produser lapangan CNN Indonesia Aulia Wardani di Karawang, Jawa Barat.
Juga Iqbal Kiarso di Cilegon, Banten.
Ya, kita akan ke Iqbal dulu. Good morning, Iqbal.
Minal aidin wal faizin sebelumnya.
Iqbal, seperti apa situasi di sana pagi ini? Iqbal. Ya, selamat pagi Daniar dan juga Rizky. Untuk terkait dengan pada pagi hari ini kondisi arus kendaraan di Kota Cilegon.
Dan pada pagi hari ini, pada perayaan Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah, keramaian justru terjadi di alun-alun Kota Cilegon, di mana masyarakat dan juga seluruh pejabat ini di Kota Cilegon tentunya hadir di perayaan atau sholat Idul Fitri 1444 Hijriah. Dan bisa kami sampaikan bahwa yang hadir pada pagi hari ini di sholat Idul Fitri di alun-alun Kota Cilegon ialah Wali Kota Cilegon yaitu Heldi Agustian, kemudian juga Wakil Wali Kota Sanuji Pentamarta dan juga Ketua MUI Kota Cilegon. Dan terkait dengan arus mudik di Merak atau Kota Cilegon ini, kita akan tanyakan langsung kepada Wali Kota Cilegon Heldi Agustian.
Mengenai prosesnya di arus mudik Kota Cilegon ini.
Selamat pagi, Pak Eldi.
Selamat pagi, Iqbal.
Tentunya tahun kemarin kota Cilegon, Merak itu sangat dipadati oleh kendaraan.
Dan tahun ini bahkan sebelum Lebaran ini sudah dikosongkan atau lancar begitu Pak.
Bagaimana prosesnya sebenarnya, Pak?
Ya, pertama kami mengucapkan terima kasih kepada pusat tentunya ya.
Karena beberapa waktu yang lalu kan.
Presiden secara langsung, Menteri Perhubungan, Kakor Lantas, Keonus.
Kemudian Menteri Menko PMK juga hadir di Kota Cilegon dalam rangka mengecek kembali.
Dan alhamdulillah kami mengucapkan terima kasih, ini sangat sesuatu yang berbeda.
Daripada tahun-tahun sebelumnya tentunya.
Di mana di tahun sebelumnya itu dipusatkan di Merak 100%.
Yaitu antara mobil bus, terus kemudian truk, motor, dan kendaraan roda 4.
Maka kami diinstruksikan oleh Kakor Lantas pada saat itu.
Untuk memperbaiki jalan JLS.
Kami didampingi Pak Danlanal, ada Pak Dandim, Pak Wakil Wali Kota juga.
Bersama-sama kita berkolaborasi dengan industri yang ada di Kota Cilegon.
Alhamdulillah ya, sekarang terbagi menjadi tiga bagian.
Ada di Bojonegara, terus kemudian ada di Merak, dan ada di Ciwandan.
Nah, dari hasil persentase kemarin itu tadi saya katakan 100%.
Motor itu ada 37% dan tambah 7% truk.
Jadi 44% di Ciwandan, sisanya ada di Merak.
Jadi sehingga agak.
Lebih lenggang dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya ya.
Oke Pak, terkait dengan Pelabuhan Ciwandan yang baru saja dioperasikan pada tahun ini,
Apakah dari Bapak sendiri akan mendorong untuk menggunakannya lagi tahun depan, Pak?
Agar mungkin kondisinya bisa setara dengan tahun ini, Pak?
Tentunya setelah ini akan ada evaluasi ya.
Kami juga sudah laporkan setiap pergerakan langsung kepada Menko PMK.
Dan saya akan mengusulkan, ya tentunya kami pemerintah Kota Cilegon akan mengusulkan.
Agar supaya dijadikan atau ketetapan ya.
Karena di JLS sendiri kami bulan Mei insya Allah kami mendapatkan bantuan dari dana Inpres dari PUPR Pusat.
Artinya bahwa ke depan jalan akan lebih baik, lebih aman.
Dan perlu dicatat bahwa selama motor di daerah Ciwandan itu tidak ada kejadian yang sangat fatal.
Ya, hanya ada memang kecelakaan kemarin 2 hari yang lalu satu dan kemudian ada 4.
Itu pun karena kelalaian.
Jadi artinya ringan lah, tidak fatal atau parah sekali tabrakan dan yang lain nggak ada.
Terima kasih banyak Pak atas waktunya.
Ya, Rizky dan juga Daniar, untuk terkait hal itu tadi sudah diwawancara oleh
Saya mewawancara Heldi Agustian dari Wali Kota Cilegon terkait dengan kendaraan atau evaluasi arus mudik di Kota Cilegon ini.
Kembali ke Anda, Rizky dan juga Daniar.
Baik, terima kasih Iqbal.
Sudah melaporkan langsung dari Cilegon, Banten.
Berikutnya kami akan ke Aulia Wardani yang saat ini di Karawang, Jawa Barat.
Aulia, bagaimana situasi di sana?
Baik, selamat pagi Daniar dan juga Rizky.
Sekali lagi saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah.
Dan kali ini di tempat saya melaporkan, saya berada di depan Masjid At-Taubah.
Tepatnya di kilometer 57 Karawang.
Dan di sini tadi memang telah dilaksanakan sholat Idul Fitri sejak pukul 6.30 pagi tadi.
Dan memang sholat Idul Fitri di masjid ini dilaksanakan agak lebih cepat.
Karena mayoritas masyarakat yang datang atau yang
Menunaikan sholat Idul Fitri di sini adalah pemudik.
Dan tadi saya sempat berbincang-bincang juga dengan para pemudik yang datang ke sini untuk melakukan ibadah.
Dan alasan mereka masih melakukan perjalanan mudik ini karena memang untuk menghindari macet.
Jadi para masyarakat ini memang sudah melihat adanya intensitas kepadatan.
Atau prediksi kepadatan pada saat mudik tepatnya pada tanggal 19.
Makanya mereka melakukan mudik ini di akhir-akhir dan memang sengaja untuk.
Singgah di sini dan melakukan sholat Idul Fitri ini di rest area.
Jadi ini memang sudah direncanakan bagi sebagian besar pemudik yang melakukan ibadah di sini.
Dan memang ini terbukti arus lalu lintas di ruas jalan tol Cikampek pada hari ini.
Ini sudah melandai dan sudah tidak sepadat pada awal ditetapkannya cuti bersama oleh pemerintah.
Karena memang kelandaian arus lalu lintas ini sudah terjadi sejak kemarin.
Di mana ini juga rekayasa lalu lintas ini sudah dihentikan sejak tanggal 20.
April 2023 lalu, tepatnya pukul 12 malam.
One way, kontraflow, dan rekayasa lalu lintas lainnya ini sudah dihentikan oleh pihak kepolisian melihat.
Dengan status dari ruas jalan tol Jakarta Cikampek ini yang sudah landai.
Dan memang pihak Jasa Marga juga sudah menyediakan kurang lebih 6 rest area dengan masjid.
Yang bisa digunakan oleh pemudik di ruas jalan tol Jakarta Cikampek ini.
Dan masih banyak lagi rest area dan masjid lain di ruas jalan tol Trans Jawa nantinya.
Dan memang pada hari ini masyarakat ini sudah tidak memadati ruas jalan tol.
Atau sudah berkurang intensitasnya yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Hanya tadi pagi saja cukup ramai di area rest area ini sampai ada antrian untuk masuk.
Menunaikan ibadah sholat Idul Fitri. Namun saat ini pukul 8 pagi sudah terlihat landai.
Dan nantinya akan ada peningkatan lagi diprediksi tanggal 25 hingga tanggal 27.
Di mana akan terjadi.
Arus balik atau puncak arus balik.
Terkait ini memang telah dihimbau baik oleh pihak Jasa Marga maupun pihak kepolisian.
Bagi masyarakat yang ingin menghindari kemacetan pada saat arus balik ini bisa balik.
Pada tanggal 27, 28, dan juga 29 karena selain memang diprediksi arus sudah mulai melandai.
Di tanggal-tanggal tersebut juga Jasa Marga menyediakan diskon tarif tol.
Bagi para masyarakat atau para pemudik yang ingin kembali ke Jakarta.
Dari kampung halaman.
Daniar dan juga Rizky.
Oke deh, baik kalau gitu Aulia melaporkan dari Karawang, Jawa Barat.
Dan sebelumnya juga ada Iqbal Kiarso melaporkan dari Cilegon, Banten.
Terima kasih teman-teman atas laporannya dan selamat kembali bertugas.